Pemerintah meminta PT Industri Kereta Api atau INKA mengefisienkan kebutuhan anggaran pengadaan rangkaian kereta untuk sarana LRT Jabodebek.
Anggaran pengadaan 36 rangkaian kereta LRT Jabodebek ini mencapai 4,1 triliun rupiah.
Seperti dikutip cnnindonesia.com, selain meminta untuk lebih efisien dalam kebutuhan anggaran,
Pemerintah melalui Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo juga berharap PT Inka untuk merampungkan pengadaan rangkaian kereta LRT Jabodebek dalam kurun waktu 15 bulan.
Pembangunan LRT Jabodebek sendiri membutuhkan dana sekitar 29,9 triliun rupiah untuk pembangunan sarana dan prasarana yang dipenuhi oleh PT Adhi Karya, KAI, dan PT Inka.
Selain menjadi penyedia pengadaan trainset untuk LRT Jabodebek, PT Inka juga mengadakan trainset bagi
Proyek LRT Palembang yang dikerjakan oleh PT Waskita Karya.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan yang memantau langsung rapat sekaligus penandatanganan MOU terkait proyek LRT dengan PT Inka.
Selamat siang, Hendrawan.
Hendrawan, bagaimana hasil kerjasama ini? Apa sebenarnya tanggapan dari PT Inka ketika akhirnya PT Inka diminta untuk harus lebih efisien?
Terutama dari segi anggaran.
Ya, sebenarnya tanggapan positif dari PT Inka, tidak hanya PT Inka sebenarnya, tapi dari pihak pemerintah.
Tadi saya melihat komentar, saya melihat penandatanganan dan mendengar komentar dari Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan yang menyatakan gembira dengan penandatanganan MOU ini.
Yang nilainya mencapai hampir 4 triliun rupiah.
Putri Bangsa Indonesia dari PT.
Industri kereta api yang berada di
Madiun ini. Dan kira-kira.
Rail transit di belakang saya.
Inilah Alfian dan pemirsa yang
Khususnya berada di daerah Jakarta.
Bogor, Depok, dan Bekasi yang kira-kira.
Dalam waktu kurang dari 2 tahun Anda akan bisa.
Menikmati LRT yang
Kira-kira bentuknya seperti di belakang.
Beroperasi dari Dukuh Atas.
Menuju Cawang dan kemudian dari Cawang.
Akan menuju ke Cibubur.
Dan juga akan menuju ke Bekasi Timur.
Nah, ini nanti akan ada.
Sekitar 6 kereta atau
Gerbong dengan panjang.
Sekitar 110 meter.
Di mana setiap LRT nanti akan
Bisa membawa sekitar 1.000.
Nah, Luhut Binsar Panjaitan.
Tadi juga menyatakan bahwa terkait
Pembuatan LRT ini dari
PT Inka nanti akan.
Dibiayai oleh pemerintah.
Yang disebut dengan.
Di mana nanti PT Inka.
Atau ada tiga.
Pihak yang berada dalam sindikasi.
Perbankan ini yaitu PT BNI Persero.
PT SMI atau Sarana Multi Infrastruktur.
dan bank sumitomo

yang pertama kali mereka

Inka ini bukanlah yang pertama kali mereka membuat LRT.
Tapi ini yang kedua.
Karena sebelumnya mereka sudah membuat LRT.
Yang digunakan di Palembang untuk mendukung.
Kegiatan Asian Games.
Dan PT Inka sebagai salah satu
Atau satu-satunya pabrik.
Kereta api yang berada di lingkungan.
Indonesia dan Asia Tenggara ini juga.
Menyatakan tidak hanya.
Mendapat pesanan dari pemerintah.
Melalui PT Kereta Api Indonesia.
Namun juga dari sejumlah negara.
Tadi disebut ada Bangladesh dan Filipina.
Dan juga ada kereta api bandara.
Bandara. Untuk bandara yang berada di Padang.
Dan juga Solo, Jawa Tengah.
Ya, Hendrawan, kalau kita lihat sebenarnya apa
Kelebihan dari kereta LRT yang dibangun oleh
PT atau dirangkai oleh.
Dan diciptakan oleh karyawan.
Dan juga segenap pegawai dari PT Inka ini?
LRT yang berada di belakang saya ini.
Kelebihannya adalah dia akan
Berjalan secara otomatis, artinya.
Tidak perlu masinis. Ini seperti kita lihat.
Di beberapa negara lain.
Jadi mereka akan beroperasi tanpa awak.
Dan diharapkan ini secara waktu juga lebih.
Bisa tepat waktu dan kemudian bisa lebih.
Membawa banyak penumpang.
Selain itu, nanti juga akan dilengkapi dengan
Sistem audiovisual yang menyatakan kereta ini.
Sampai di stasiun mana dan sebagainya.
Dan kemudian ada juga yang juga sudah biasa.
Kita lihat pada saat ini di kereta-kereta yang sudah ada.
adalah terkait tempat untuk kaum di vajra
Tempat untuk kaum

Membuat LRT ini akan menjadi suatu keunggulan.
Selain itu, PT Inka juga melakukan kerjasama juga.
Dengan pihak-pihak lain di mana itu juga berada di lingkungan.
Dalam Negeri Indonesia dan tadi juga bekerjasama.
Dengan sejumlah universitas, BPPT, Kemendikti, dan juga UMKM.
Yang mempunyai basis kereta untuk bisa bekerja sama.
dalam menjalankan kereta
jadi ini adalah hal yang sangat penting
Menyelesaikan proyek-proyek yang dilakukan.
Atau diterima oleh PT Inka ini.
Baik, terima kasih.
Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia.
Langsung dari Madiun, Jawa Timur.